Tiap malam kau hanya duduk di warungku saja.
Bukannya berkeliling kampung.
Sekarang tugasnya Danum.
Katanya tuan ini dosen ya?
Apa Tuan mau mengajar di sini?
Oh enggak, saya ke sini.
Karena Srinaga itu menarik untuk diteliti.
Terutama tentang siluman buaya putihnya.
Malah bikin kami merinding. Kemarin itu saya tidak tahu kenapa saya bisa seperti itu dengan pria kota itu.
Mungkin kamu belum terlalu mengenalnya dengan baik. Dia itu. Saya tahu. Dia yang ada di rumah sakit itu. Banyak kisah yang kita rasakan.
Saya rasa kamu juga harus meminta maaf kepada Pak Darwis. Lepasin dia.
Soal kemarin malam itu.
Mama udah bikinin makanan tuh.
Nanti kamu sakit kalau nggak makan.
Kamu ngeliat apa sih?
Ya habis dari tadi mama ngomong gak didengerin.
Yaudah yuk kita makan yuk.
Masa harus mama suapin dulu baru kamu mau makan?
Rasanya mama tuh pengen pingsan.
Kamu itu kan anak mama satu-satunya.
Mama ibu kandung Bunga kan?
Bunga gak berani buat nanya ini ke mama.
Bunga takut banget kehilangan mama papa.
aku aku yang kecil
Untung semalam ada aku.
Coba kalau tidak.
Desa ini tak akan aman.
Aku bisa melihat siluman buaya itu duluan.
Aku belum pemanasan.
Kalian gak usah takut.
Selama ada Kak Mayus di sini,
Semua akan aman terkendali.
Kalau mau cerita seram.
Jangan di warungku.
Terus kami cerita di mana?
Warung favorit kami kan di sini.
Ada apa ya dengan penjaga desa kita ini?
Wajahnya selalu aja murung.
Giliran wajahku yang murung.
Itu karena kau banyak gaya.
Hei, mau ke mana?
apa yang ada ada apa
semua tak pergi
langsung ke luar
semua ada apa lagi
udah went uh
Aku kan yang bikin kamu kaget sampai bunganya jatuh.
Kalau mama kamu tahu.
Aku nganterin kamu ke sini.
Pasti aku bakal dimarahin sama mama kamu.
Protektif sama anak sendiri.
Ini kan siang, bukan malam.
Jadi kayaknya aman-aman aja sih.
Tidak ada kata aman untuk siang dan malam.
Kamu seharusnya tidak keluar.
Apalagi sampai sini.
Mau minta maaf sama Pak Darwis.
Dan terima kasih atas kejadian semalam di hutan.
Dia tanggung jawab saya.
Saya nganterin dia ke sini.
Saya juga yang nganterin dia pulang.
Tapi aku lancar.
Pak Darwis nggak seharusnya bersikap seperti itu ke Danum.
Syukurlah kamu udah pulang.
Kamu dari mana aja sih?
Tapi nggak jauh-jauh kan perginya?
Enggak kok, cuma metik ini doang.
Oh ya, kita jadi pulang.
Papa masih ada urusan di pertambangan.
Jadi kita nginep lagi di sini.
Oh, ya udah kalau gitu Bunga istirahat dulu ya, Mah.
Pantesan saya semalam mimpi dipatuk ular.
Ternyata ada jodohmu datang kemari.
Oh iya, denger-dengar kamu tidur di mobil ya?
Daripada kamu tidur di mobil, lebih baik kamu tidur di rumahku aja.
Kebetulan aku tinggal sendiri.

tapi ada satu syarat
Kamu harus ikut aku meronda.
Biar aku punya teman.
Setiap malam kau hanya duduk di warungku saja.
Bukannya berkeliling kampung.
Sekarang tugasnya Danum.
Katanya tuan ini dosen ya?
Apa Tuan mau mengajar di sini?
Oh enggak, saya ke sini.
Karena Srinaga itu menarik untuk diteliti.
Terutama tentang siluman buaya.
Kamu itu baru datang.
Malah bikin kami merinding.
Sepertinya saya tidak bisa berbicara tentang siluman buaya putih itu ke mereka.
Kalau ingat itu.
Aku jadi ingat temanku Seranum.
Ranum itu teman kakak?
Dan anaknya Tuan Aspar itu mirip sekali dengan Ranum.
Aku lihat sendiri.
Fotonya di rumah panggung itu.
Maaf aku telah mengganggumu.
Aku ingin mengajakmu ke suatu tempat.
Apakah kau ingin ikut denganku?